Sementara itu, Yunita Maulidia, gadis yang mengalami pembengkakan jantung karena obesitas,
Kondisinya juga berangsur membaik.
Keluhan sesak nafasnya mulai berkurang dan sudah mulai bisa menggerakkan tangan dan kaki.
Kondisi Yunita Maulidia, gadis berusia 16 tahun warga Tulangan Sidoarjo yang menderita pembengkakan otot jantung.
Akibat obesitas pada Rabu pagi sudah mulai membaik.
Selain keluar nafas yang dideritanya mulai menurun, dia juga sudah mulai bisa menggerakkan tangan dan kaki sedikit lebih leluasa.
Selama dalam perawatan, asupan makanannya dibatasi dan diawasi dengan sangat ketat.
Dia tidak boleh menerima makanan dari luar dan hanya boleh makan makanan dari rumah sakit.
Selain itu, untuk mengobati rasa lapar Yunita, tim dokter memasang infus sebagai pengganti asupan makanan.
Untuk mempercepat pemulihan kesehatannya, maka tim dokter dari Rumah Sakit Sidoarjo bersama tim dari Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya.
Akan membentuk tim khusus.
Yang melibatkan para dokter spesialis, yaitu spesialis jantung, penyakit dalam, dan juga ahli gizi. Kami join dengan teman-teman dari dokter jantung, dari ahli gizi, kemudian dari penyakit dalam untuk merawat Mbak Yunita. Kemudian target kami nanti kalau sudah terselesaikan masalah jantungnya, sudah tidak sesek dan sebagainya, pasien bisa sambil rawat jalan nanti.
Sementara tim dokter akan memulangkan Yunita bila kondisi jantungnya sudah mulai normal.
Dan selanjutnya akan dilakukan rawat jalan untuk menurunkan berat badannya.
Obesitas yang diderita Yunita terjadi sejak kelas 6 SD.
Saat itu berat badannya sendiri sudah mencapai 80 kg dan tiba-tiba melonjak hingga 125 kg hanya dalam waktu 2 tahun.